Program Rumah DP 0 Rupiah yang pernah menjadi janji kampanye Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kini menimbulkan masalah.
Mulai dari dugaan kasus korupsi yang menyeret pejabat Pemprov DKI Jakarta hingga perubahan syarat penghasilan maksimal 14 juta rupiah bagi mereka yang bisa mengikuti program Rumah DP 0 rupiah.
Lalu apakah memang program ini bisa terus berlanjut? Kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah bergabung.
Melalui sambungan Zoom, anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PSI William Aditya Sarana.
Selamat sore, Mbak.
Oke, dan sebelumnya harusnya turut bergabung bersama dengan kita Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Sudah confirm, tapi 5 menit sebelum show ini berlangsung tiba-tiba Wakil Gubernur DKI Jakarta membatalkan secara mendadak karena ada agenda lain.
Saya akan langsung ke Mas.
Mas William, kita mendengar bahwa ada perubahan skema dari syarat pembelian rumah DP 0 rupiah yang penghasilannya kemudian menjadi maksimal 14 juta rupiah.
Bagaimana kemudian dari DPRD melihat adanya perubahan skema ini?
Ya, kalau kami melihat jadinya program DP rupiah ini jadi tidak tepat sasaran ya.
Janji dari Pak Gubernur sebelumnya adalah program DP 0 rupiah ini adalah untuk warga menengah ke bawah.
Tapi dengan syarat baru, di mana pendapatannya harus mencapai 14 juta rupiah, tentu targetnya bukan lagi warga menengah ke bawah, tetapi sudah yang menengah ke atas.
Jadi sudah tidak tepat sasaran, dan kedua sekarang terlibat ada kasus korupsi di sana.
Jadi semakin lama kita lihat bahwa program DP rupiah ini menjadi suatu program yang menurut saya gagal.
Karena pertama targetnya tidak tercapai.
Lalu syaratnya diubah juga.
Yang ketiga, sekarang ada proses pengadaan lahan yang tidak transparan yang berakibat pada korupsi.
Selain tidak tepat sasaran, kemudian memang bermasalah, artinya ada dugaan kasus korupsi di situ.
Tapi apakah kemudian DPRD juga mendengar adanya mafia tanah yang turut bermain dalam program rumah DP 0 rupiah ini?
Mafia tanah ini kan sebenarnya hanya.
Kita harus bisa melihat akar permasalahannya seperti apa.
Akar masalahnya adalah karena tanah pengadaan lahan di DKI Jakarta ini tidak transparan pengadaannya.
Oleh karena itu sering kali terjadi dugaan dugaan korupsi seperti yang sudah terjadi pada hari ini.
Kita ingat bahwa pernah terjadi juga ketika Pemprov DKI Jakarta membeli lahan di Cengkareng Barat.
Membeli lahan sendiri.
Ketika waktu itu pemerintahannya masih Pak Ahok.
Sekarang terjadi lagi korupsi pengadaan lahan dan diduga makelarnya ini kan suami istri.
Jadi kita bisa simpulkan bahwa masalah ini adalah permasalahan sistemik.
Sistem yang tidak transparan sehingga tidak mengejutkan ketika ada mafia tanah, ada maklar tanah yang bermain di sana.
Jadi yang harus kita lakukan sekarang adalah bagaimana kita bisa mengubah sistem pengadaan lahan di DKI Jakarta lebih transparan.
Sehingga kami DPRD bisa mengawasi dengan.
Lebih baik dan juga publik sebagai pembayar pajak bisa juga mengetahui lokasinya di mana, harganya dibeli berapa, NJOP-nya berapa, pakai di mana.
Nah, ini yang harus bisa diselesaikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Oke, Mas William, ada informasi bahwa mafia tanah turut mempengaruhi pembahasan anggaran di DPRD soal pembelian lahan di Pondok Rangon.
Apakah Anda juga mendengar bahwa itu terjadi pada saat pembahasan anggaran di Badan Anggaran DPRD?
Kami dari fraksi PSI mempertanyakan ketika Pemprov DKI Jakarta mengadakan lahan yang begitu besar.
Yang pertama adalah ketika Pemprov DKI Jakarta waktu itu pernah juga mengadakan lahan untuk lahan makam yang cukup besar juga.
180-an miliar, tapi sampai sekarang kita tidak tahu lokasinya di mana.
Ya, sekarang juga kami juga mempertanyakan kenapa dibeli lahan lagi.
Untuk DP rupiah ini, karena kami melihat yang dulu saja belum laku banyak, sekarang mau dibeli lagi.
Intinya adalah pengadaan lahan di DKI Jakarta ini tidak transparan.
Sehingga hal hal seperti korupsi ini bisa terjadi.
Bagaimana caranya kita membuat proses ini tidak gelap, dibuat transparan sehingga hal-hal yang ditanyakan tadi tidak terjadi.
Ya korupsi tidak terjadi.
Mafia tidak bermain di sana.
Karena prosesnya transparan, tentunya ini akan menjadi penghalang bagi mereka yang ingin bermain.
Oke, Mas William, tapi meskipun prosesnya tidak transparan, apakah Anda bisa menjamin bahwa tidak ada anggota DPRD yang main mata bersama dengan mafia tanah untuk meloloskan anggaran pembelian tanah di Pondok Ranggon itu?
Tadi Anda belum menjawab pertanyaan saya, Mas William.
Ya, kalau itu kita serahkan kembali kepada KPK.
KPK tuntaskan saja kasusnya.
Entah itu nanti dari oknum-oknum di mana, di eksekutif, di legislatif, itu menjadi suatu kewenangan dari KPK untuk bisa menyelesaikan ini.
Kami mendukung sepenuhnya langkah KPK untuk menyelesaikan kasus ini karena sekali lagi uangnya ini besar sekali.
Dari tahun 2019 sampai tahun 2021 untuk lahan untuk DP 0 rupiah ini besar 3,3 T.
tiga triliunan lah
Ini angka yang besar.
Jadi kalau KPK bisa menuntaskan kasus ini, tentunya ini akan memberikan manfaat yang besar pada masyarakat.
Mas William, apakah dari DPRD DKI mengetahui letak lahan seluas 70 hektar yang disebut Kepala BUMD beberapa waktu lalu telah dibeli oleh Pemprov DKI Jakarta?
Letaknya di mana ini?
Sampai sekarang kami belum mengetahui.
Mas William, DPRD tahu tidak?
Ya, kami waktu itu di Komisi B.
Kemarin kan ada rapat Komisi B.
Dengan Saranajaya juga tidak menunjukkan dengan jelas di mana letaknya, lokasinya di mana.
Nah, ini tidak pernah bisa dijawab.
Nah, ini harus segera dijawab oleh Pemprov DKI Jakarta.
Karena angkanya besar sekali.
Bukan hanya DP rupiah saja yang seperti ini.
Ada pengadaan-pengadaan lahan lain yang sampai sekarang kita tidak tahu lokasinya.
Misalnya pengadaan lahan makam yang anggarannya 180-an miliar, itu juga kita tidak tahu lokasinya di mana.
Jadi sekali lagi ini harus bikin transparan.
Sehingga tidak muncul banyak pertanyaan dan korupsi tidak terjadi.
Oke, terakhir dengan banyaknya masalah di program rumah DP 0 rupiah ini, apakah sebaiknya program ini dihentikan sementara?
Mas William, DPRD akan merekomendasikan itu?
Kalau dari saya, baik uangnya itu kita bantu orang untuk subsidi beli rumah.
Sesuai dengan janjinya Pak Anies.
Pak Anies kan menjanjikan agar skema pembayaran P-nya ini.
Jadi daripada kita bangun rusun, kita beli lahan mahal, lebih baik kita konversi uang 3,3 T atau lebih banyak lagi untuk mensubsidi saja.
DP-nya saja orang beli rusun.
Dengan asumsi satu unit rusun misalnya 300 juta, itu kita bisa dapatkan.
kalau untuk beli lahan bangun rusun paling kita kita bisa beli lahan

Kalau untuk beli lahan bangun rusun paling kita bisa capai 3 ribuan unit saja.
Jadi masih jauh dari target.
Lebih baik uangnya itu kita gunakan untuk subsidi orang beli rusun gitu.
Kita bisa jadi nolkan.
Oke, nanti kita lihat bagaimana nasib dari program rumah DP 0 rupiah ini.
Apakah kemudian Pemprov DKI Jakarta mampu mempertanggungjawabkan dan program ini bisa terus berjalan?
Sehingga janji kampanye dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bisa tertunaikan begitu, nanti kita kawal bersama.
Terima kasih Mas William Aditya Sarana, anggota DPRD DKI Jakarta, fraksi PSI.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.